Presiden Joko Widodo meninjau lokasi terdampak tsunami di Pandeglang, Banten.
Pandeglang menjadi salah satu wilayah terdampak parah akibat tsunami yang terjadi Sabtu malam lalu.
Presiden Jokowi tiba di Labuan, Kabupaten Pandeglang.
Senin pagi menggunakan helikopter milik TNI Angkatan Udara.
Didampingi Menteri Sosial, Menteri PUPR dan Panglima TNI.
Presiden Jokowi lalu memantau kondisi pengungsi yang terdampak tsunami.
Presiden juga sempat berbincang dengan warga di puskesmas dan posko pengungsian di Labuan.
Pandeglang sendiri menjadi salah satu wilayah paling parah terdampak tsunami di Selat Sunda.
Ini kan memang kita ini baru sehari dua hari, jangan.
Sampai misalnya kayak ada kemarin yang di sumur, ya, agak kurang terlihat, tapi secepat.
Kemudian TNI dan Polri sudah masuk ke sana. Ini.
Hari ini akan disisir kembali, tapi lewat laut mengenai adanya kemungkinan-kemungkinan.
Tempat yang belum terpantau oleh kita.
Rencana Pak, tempat wisata ini akan direlokasi agar
Jauh sedikit Pak, dari mungkin bangunannya Pak, pantai masih tetap.
Menteri PU akan menyampaikan mengenai itu. Apakah ada imbauan untuk wisatawan? Ya, semuanya hati-hati dan waspada itu aja.
Udah cukup ya, cukup, cukup, makasih. Cukup, Cukup. Pemantauan beberapa hari ke depan, Pak. Sedikit saja terakhir ini untuk masa tanggap darurat ini berapa lama dan apa fokus pemerintah dalam beberapa minggu ke depan? Ya, tetap.
Masih evakuasi korban yang meninggal, evakuasi dan menyelesaikan korban-korban yang masih luka-luka.
Baik yang tadi yang ada di puskesmas, yang ada di rumah sakit saja, penyelesaiannya ada di situ.